Masya Allah, kebangetan laki lo, selingkuh dia.
Bukan, Mak. Istrinya orang itu diserempet sama Bang Ojak.
Katanya Bang Ojak mau dipukulin.
Pur, mau ngopi apa nasi uduk?
Lagi nggak selera, Pok.
Eh, Pur, orang nongkrong tuh harusnya jajan dong.
Bikin bangkrut gua aja lu.
Ngapain lu pusingin? Tadi gua ketemu Ani.
Kagak sih, sama Rika.
Kayaknya Rika mau pindah dari daerah ini, Pur.
Kasian Tisna, nasibnya selalu aja digantungin sama cewek.
Hah, tapi lu maksa.
Ya, dia pergi.
Boleh puter balik.
Kagak boleh, lu tunggu di sini.
Hei, keluar lu!
Jangan berani sama bini gua dong. Hei!
Bukannya gimana sih?
Udah gak ada, Bang.
Udah gak ada.
Abang mau kabur aja dah ke tempat lain ya.
Ke mana? Rumah emak.
Ya, kalau ke rumah mama.
Keluar dari mulut macan masuk mulut buaya.
Yang mulut macan siapa, yang mulut buaya siapa, Bang?
Udah, Abang ke tempat Babe aja.
Ya terus ke mana?
Ke rumahnya Mas Purnomo atau Kang Tisna?
Kalau jam segini dia kagak ada di rumah.
Jadi kita aman ngumpet di sana.
Ya kalau kagak ada orangnya gimana masuknya?
Ojak mau dipukulin sama orang.
Sama berapa orang?
Tapi mukanya serem, Pak, sangar.
Saya sampai takut.
Namanya tuh siapa ya?
Oh, ya udah terusin.
Ah, saya baru ingat, Pak. Namanya Mas Un.
Kalau nggak salah sih, Pak.
Kayaknya saya kenal deh. Setahu saya orangnya baik.
Kalau kita kasih tahu dia baik baik.
Dia pasti akan jadi anak baik.
Udah, gak usah dipikirin, Tis.
Ntar juga orang-orang bakal ngademin Bang Marbun.
Enggak ah, nggak pindah ke mana mana.
Ah, lu gimana sih?
Orang gue denger langsung dari dia.
Iya, katanya dia mau pindah kerja.

Berarti kan kontrakannya juga pindah.
Masa ah, kok saya nggak tahu?
Jadi lu belum tahu?
Iya, saya belum tahu.
Ini juga tahu-tahu dikasih tahu empok.
Ya coba telepon dah, telepon dah.
Bener ini rumah mertuanya si Ojak?
Bukan, Bang, ini rumah emaknya Potati.
Potati bininya Bang Ojak.
Berarti bener ini rumah mertuanya si Ojak.
Ojak, keluar lu!
Jangan ngumpet di dalam rumah lo. Hei!
Ajar banget sih.
Sopan.
gak ada siapa satu
keluar lu keluar aja
Sana lo, kurang ajar.
Ih.
Gimana, Tis? Masih sibuk?
Enggak, Pok. Nyambung. Tapi gak diangkat.
Bang Ojak, assalamualaikum.
Nggak ada orang, Pak.
Iya, nggak ada.
Kalau nggak ada orang biasanya memang sepi.
Ke mana ya, Pak?
Kamu ada motor?
Ya, Pak, mau ke mana?
Mau ngumpet, tadi dicariin orang.
Oh, seperti itu.
Tadi dari sini nyariin laki lu.
Dari rumah emak.
Iya, udah mau usir.
Terus dia bakal balik lagi kagak, Mak?
Mana mau tahu, balik lagi kali.
Yang, abang ke rumah Udin aja ya.
Laki lu kenapa? Dikejar utang lagi?
Bukan, Mak. Dikejar sama suami orang.
Masya Allah, kebangetan laki lo.
Istrinya orang itu diserempet sama Bang Ojak.
Katanya Bang Ojak mau dipukulin.
Laki lu tuh ada aja urusan yang bikin lo susah.
Yang bikin susah yang nyari Bang Ojak, Mak.
Terus aja lu belain laki lu.
Lu inget-inget dari sejak lu nikah, lu pernah gak dibahagiain sama laki lu?
Jangan kata dibeliin rumah.
Coba, kapan terakhir kali lo pakai cincin emas?
Waktu tunangan, Mak.
Iya, Pok.
Masa bayar?
Kan.
Putih.
Tis.
Dengar-dengar lu mau ditinggal Rika pindah.
Udah belum ngobrol ya, Bang?
Nah, itu Pak orangnya Pak, yang nyariin Bang Ojak.
Hei, sini lu.
Kok waduh sih, Pak?
Katanya dia orang baik, bisa dinasihatin.
Saya salah, Mot.
Bukan ini orangnya, ini mah sangar beneran.
Terus gimana dong, Pak?
Tenang, tenang. Kita nggak usah panik.
Kita balik badan.
Satu, dua, tiga.
Lari, Mot.
Pak, saya kena, Pak.
Saya juga, Mat.
Ih, jangan GR.
Saya juga indah mau ngojek.
Saya itu cuma mau tanya.
Apa bener si Rika mau
Tidak.